Bersiaplah bagi para pengguna jalan tol, sebab PT Jasa Marga berencana melakukan penyesuaian tarif tol pada tahun 2020 sebesar 6 hingga 7%.
Kenaikan tarif pada satu ruas tol di Jakarta Tangerang sudah lebih dulu dilakukan.
Sementara itu, ancang-ancang soal jadwal kenaikan di 17 ruas tol lainnya saat ini tengah digodok.
Lantas, bagaimana tanggapan masyarakat, khususnya para pengguna tol akan kenaikan tarif ini?
Berikut ini liputannya.
Tanggapan saya keberatan, karena tolnya itu kan harusnya semakin ke sini.
Bukannya semakin turun malah naik lagi, naik lagi, naik lagi gitu kan.
Jadi semakin tinggi harganya.
Kemacetannya nggak bisa berkurang sih, jalan tol aja tetap macet.
Apalagi sore jam-jam sibuk itu pagi sore gitu masih ada kemacetan juga gitu.
Menurut saya sih 7% itu angka yang kecil lah.
Untuk yang sudah berapa tahun ya, 4 tahun kalau saya tidak salah ya.
Jadi nggak apa-apa sih.
Sesuai layanannya dengan yang selama ini didapat dengan kenaikan tarif ini?
Kalau layanan sebenarnya sih masih kurang ya, kadang banyak jalan tol yang nggak rata ya jalannya.
Setuju aja, asal dibandingin sama mutunya aja.
Di jalan sekarang kalau masuk tol juga macet percuma.
Jalan biasa juga lancar, sama aja.